Warga merekam aksi tak terpuji dua kelompok pelajar di Purwakarta, Jawa Barat.
Diketahui pelajar dari SMK YPK dan SMK YKS Purwakarta ini.
Saling kejar dan saling serang menggunakan senjata tajam dan bilah kayu.
Tawuran ini terjadi usai pulang sekolah pada Senin sore.
Warga yang resah membubarkan tawuran ini.
Dalam peristiwa ini sejumlah pelajar terluka dan dilarikan ke rumah sakit.
Korban berapa orang, Pak, yang Bapak lihat, Pak?
Satu orang luka apaan?
Itu pada bawa senjata tajam.
Celurit sama pokoknya celurit lah.
Puluhan anak-anak SMK berarti?
Kini polisi telah mengamankan 7 orang pelajar yang terlibat tawuran.
Polisi mengimbau kepada pihak sekolah dan para orang tua.
Agar lebih mengawasi anak anak mereka.
Agar tidak terhasut untuk mengikuti ajakan tawuran.
Dari ibu kota Jakarta, diduga hendak tawuran, belasan pemuda diamankan oleh tim perintis presisi Polda Metro Jaya.
Di kawasan Waduk Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Dari pihak penyelidikan pihak kepolisian.
Tiga orang akan diproses secara hukum.
Lantaran membawa senjata tajam jenis celurit.
Memang mereka nongkrong dan kemudian ya mungkin kalau ada yang memancing.
Kemudian itu yang kita khawatirkan.
Aparat Polsek Penjaringan akan meningkatkan patroli rutin.
Di tempat-tempat rawan kejahatan di wilayahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.